Sepasang suami istri di Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Diringkus aparat Polres Bantul karena kedapatan memproduksi bakso berbahan daging bangkai ayam atau ayam tiren.
Pasangan suami istri MHS 51 tahun dan AHR 50 tahun ini.
Mengaku memproduksi bakso dengan daging bangkai ayam sejak tahun 2015 lalu.
Dalam sehari, keduanya mampu memproduksi 35 kg daging ayam tiren.
Untuk dijadikan 75 kg adonan bakso berbahan daging bangkai ayam.
Bakso dengan kemasan plastik buatan ini kemudian diedarkan di beberapa pasar yang ada di Yogyakarta.
Seperti Pasar Giwangan, Pasar Keranggan, dan Pasar Demangan.
Pasangan suami istri tersebut mengaku memproduksi bakso dengan bangkai ayam.
Karena ingin meraup keuntungan 500 ribu dalam sehari.
Melambung tinggi, nggak bisa mengikuti harga pasar, mau dinaikkan sulit.
Terpaksa kami cari akal gimana bisa.
Kapolres Bantul sudah memerintahkan anggotanya untuk menarik semua bakso ayam tiren yang sudah terlanjur dipasarkan.
Istilahnya ayam tiren, ayam yang sudah mati, membusuk.
Kemudian diolah oleh tersangka.
Menjadi bakso ayam dan diedarkan di beberapa pasar yang ada di Yogyakarta.
Dari dua tersangka, polisi menyita barang bukti berupa mesin penggiling.
Daging bangkai ayam, bahan adonan bakso, dan beberapa alat produksi lainnya.
Kini, kedua tersangka terancam kurungan penjara 15 tahun.
Edo Nurgantara, Bantul, Yogyakarta.